Indonesia International Motor Series atau IIMS digelar kembali di Surabaya, Jawa Timur.
Acara yang digelar 5 hari mulai 1 hingga 5 Juni ini mengusung aneka teknologi baru, kreasi hingga koleksi otomotif klasik.
Jumat ini merupakan hari ketiga pelaksanaan IIMS.
Penyelenggaraan dan peserta pameran pun masih mengupayakan mengejar target transaksi sebesar 150 miliar.
Pengelola juga bersiap melakukan kegiatan-kegiatan off air dan on air yang menarik menjelang hari terakhir dan akhir pekan.
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Wida Subianto di Grand City Convex.
Lokasi digelarnya IIMS 2022 Surabaya.
Selamat pagi, Wida.
Wida, ada inovasi, ada teknologi, apalagi yang kemudian bisa kita saksikan di IIMS 2022 di Surabaya ini, Wida?
Ya Ferdi, salah satu yang bisa kita saksikan di IIMS di Surabaya, di Grand City Convex saat ini adalah karya membanggakan dari anak bangsa.
Nah, ini sebenarnya Ferdi bisa melihat ya, di sini saya kayak Vandoorne nih, salah satu pebalap Formula E ya.
Tepatnya adik-adik mahasiswa kita di ITS, Institut Teknologi 10 November Surabaya.
Nah, mungkin Mas Didin kameramennya bisa ngesut ya. Ini kendaraan yang sedang saya naikin ini ya.
Wah, ini bahaya nih kalau tiba-tiba meluncur.
Ini dirakit sendiri oleh adik-adik mahasiswa ITS, kemudian juga bahan-bahannya, onderdilnya ini diupayakan juga diproduksi di Indonesia.
Nah, bagaimana ya kira-kira perakitannya? Terus
Ini juga sudah menjuarai di kompetisi internasional di Jepang mencapai predikat 5 besar.
Untuk mengetahui lebih lengkap, kita bisa bertanya ke Muhammad Rafi Bima selaku mekaniknya ya.
Pertama ini dinamain mobil apa ini, Raffi?
Mobil ini bisa dinamakan Anargya Mark II dari Anargya.
Ini kan juga berteknologinya sudah listrik ya, jadi tidak menggunakan bahan bakar minyak.
Nah, itu teknologinya gimana nih yang bedanya kalau misalnya kemarin dari sebelumnya?
Yang masih bahan bakar minyak.
Oke, mungkin dari penggeraknya sendiri ya, kalau bahan bakar minyak dia menggunakan mesin.
Tapi kalau untuk mobil listrik sendiri, dia penggeraknya dari motor listrik.
Sehingga lebih ramah lingkungan dan tidak berisik waktu dijalankan.
Ini kemarin juga sudah menjuarai internasional ya, di kompetisi apa dan juara berapa, Raffi?
Untuk kompetisinya yang sudah kita ikuti yaitu di FSAI Jepang tahun 2019, kita menjuarainya di top 5 waktu itu.
dan ini sampai dua ribu sembilan belas sampai sekarang belum ada lagi karena pandemi ya
untuk tahun ini mungkin akan ada lagi ya

Ini mungkin akan menyusul di FSAE Australia untuk rencananya.
Ini kalau perakitannya sejak tahun berapa? Terus boleh cerita onderdilnya dapat dari mana?
Terus perakitnya berapa orang begitu kalau timnya di ITS?
Untuk perakitan mobil sendiri hampir sekitar 1 tahun ya untuk tersendinya.
Yaitu mulai dari pembuatan nol, dari sasis, kemudian bodi, hingga semua ini dimulai dari 1 tahun pembuatan yaitu.
Nah, untuk onderdilnya sendiri yang paling penting dalam sebuah mobil yaitu penggeraknya.
Penggeraknya ini dibuat dari
Produksi Indonesia sendiri, yaitu motor Braja. Nah, untuk kemudian yang lainnya juga dibuat oleh
Anak-anak sendiri yang ada di bengkel, dan untuk kemungkinan onderdil yang tidak ada di Indonesia seperti ban.
Hosier ini baru dilakukan import. Itu menjadi alternatif terakhir untuk kita sih. Jadi kalau pakai
Dalam negeri semua. Oke. Terus kemudian ini kemampuannya nih, kecepatannya sampai berapa, terus juga apa per
Detiknya itu jangkauannya berapa meter gitu? Untuk akselerasi mobil sendiri ini yaitu dari 0 sampai 75 meter.
Itu sekitar 4 detik dan untuk top speednya sendiri mampu mencapai 111 km per jam. Tadi kan.
Juga bahan bakarnya listrik ya. Itu kalau kayak ngecasnya itu butuh berapa waktu lama, terus kemudian.
Juga jarak tempuh atau waktu tempuhnya bisa dapat berapa untuk sekali ngecas? Untuk waktu pengecasnya.
Sendiri mobil ini mampu di-charge selama waktu mencharge-nya itu 3 jam.
temunya bisa berapa waktu per jam dan untuk jarak temunya bisa berapa waktu per jam dan untuk jarak
Km karena ini sesuai dengan regulasi waktu kita balapan. Karena waktu kita
Balapan itu hanya membutuhkan waktu 22 km saja. Jadi target kita di 22 km tersebut. Kan sebelumnya ITS.
Juga punya sapu angin ya. Sapu angin itu cuma masih pakai bahan bakar minyak ya. Kelebihannya kalau
Dibandingkan sapu angin, ini mobil Formula E juga itu ya, yang sebelumnya bagaimana? Kalau dibandingkan.
Dengan mobil yang berbahan minyak itu seperti kita tahu, yaitu mobil listrik pasti mempunyai torsi yang
lebih besar di awal nah sebabnya mobil ini juga mempunyai torsi yang lebih besar di awal nah sebabnya
Kecepatan waktu akselerasi lebih tinggi dibandingkan yang.
Berbakar minyak. Ini juga pasti akan ada terus pengembangan-pengembangan ya. Kira-kira ke depannya.
Apalagi nih yang akan dicapai lagi, ditargetkan? Untuk momennya yaitu mungkin dari segi
Bodi terlebih dahulu. Ini karena masih dianggap terlalu berat, nanti bisa diganti full karbon.
Untuk bodi, kemudian untuk bagian penggerak kita maksimalkan lagi dengan diferensial.
Yaitu menggunakan sistem LSD sehingga untuk distribusi dayanya lebih maksimal seperti itu.
Ini kan mobil balap ya, sejauh ini kalau test drive-nya kemudian dicobanya itu di mana kalau di TS?
Kalau di ITS sendiri untuk percobaan yang hanya minim itu di kampus sendiri bisa.
Tapi kemudian jika ingin yang proper, kita bisa menggunakan di sirkuit di Bung Tomo.
Itu ada sirkuit untuk kita latihan mobil balap ini.
Sampai saat ini ya, kalau kita orang awam ya, ngertinya ini tekniknya ini kombinasi dari berbagai disiplin ilmu atau sudah bisa satu jurusan aja?
Ini kita kombinasi sebenarnya, karena kita mobil listrik pasti membutuhkan sebuah anak-anak elektrik yang pastinya.
Nah, tapi di samping itu kita juga dalam buatan mobil masih membutuhkan anak mekanik.
Yaitu dari anak-anak mesin ataupun dari jurusan yang lainnya.
Jadi melibatkan berbagai disiplin ilmu ya.
Oke, terima kasih Raffi Bima.
Jadi seperti itu Ferdi, jadi memang ini kreasi anak bangsa ya.
Ini tapi saya harus hati-hati dikit nih, saya salah ngegas nanti bisa makweng, ini bisa jadi pembalap Formula E.
Baik, terima kasih.
Koresponden CNN Indonesia Wida Subianto dari Surabaya, Jawa Timur.